Ke RSUD Brebes pada Kamis dini hari untuk proses persalinan anak keduanya. Kamis sore bayinya lahir dan sudah boleh pulang. Namun surat keterangan tidak mampu atau SKTM dari kelurahan tidak diakui karena namanya tidak terdaftar pada Daftar Terpadu Kesejahteraan Sosial atau DTKS Dinas Sosial Brebes.
Akibatnya, rumah sakit meminta deposit 5,5 juta rupiah.
Suami Muhaya berusaha mencari pinjaman untuk jaminan, namun tidak berhasil.
Akhirnya, seorang warga menjadi penjamin sehingga bayi Muhaya diperbolehkan pulang pada Minggu petang.
Untuk jaminannya seperti apa?
Saya tanda tangan dengan memastikan bahwa saya bisa mengawal SKTM itu sampai dengan selesai.
Pihak rumah sakit mengatakan pihaknya tidak menahan bayi, tapi memberi kesempatan pada keluarga untuk mengurus persyaratan SKTM.
Mereka meminta jaminan karena tidak ada yang mengenal.
Tidak ada yang namanya penahanan, kan memang persyaratan ini bisa dikumpulkan sampai hari ini.
Kan batas waktunya kan 3 hari.
Kepala Desa Krasak Darsono mengatakan sudah memberikan SKTM ke ayah si bayi Kasmui, namun ditolak Dinas Sosial.
Saya sampaikan pada Pak Kasmuin nanti kalau seandainya waktu itu hari Sabtu datang ke rumah, ya udah nanti Senin diurus.
Untuk antisipasi di kemudian hari, Dinas Sosial meminta kepala desa memproses data warganya yang miskin dan belum masuk DTS.
DTKS. Untuk mengantisipasi itu, setelah kami cek ternyata kalau dia ada di DTKS, otomatis SKTM itu kami rekomendasi untuk digunakan melalui DKK nanti ke rumah sakit.
Setelah dilakukan koordinasi dengan beberapa pihak, keluarga Muhaya akhirnya bisa memenuhi persyaratan administrasi yang diminta rumah sakit.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.